PLN siap menyukseskan gelaran konferensi tingkat tinggi ASEAN ke-42.
Yang akan berlangsung pada tanggal 9 hingga 11 Mei 2023 di Labuan Bajo, Nusa Tenggara Timur.
Selain pasokan listrik di venue utama, PLN juga memastikan infrastruktur listrik pendukung kendaraan listrik selama KTT ASEAN berlangsung cukup.
Minggu pagi atau satu hari jelang gelaran puncak konferensi tingkat tinggi ASEAN ke-42.
Direktur Utama PLN Darmawan Prasojo memimpin apel siaga kelistrikan bersama Gubernur Nusa Tenggara Timur Victor Laiskodat.
Di pembangkit listrik tenaga mesin gas atau PLTMG Flores, Rangko, Nusa Tenggara Timur.
Rangkaian acara KTT ASEAN yang berlangsung di Labuan Bajo akan dipasok oleh sistem Flores.
105,38 MW dan prediksi beban puncak saat berlangsungnya acara sebesar 89,93 MW.
Direktur Utama PLN Darmawan Prasojo mengungkapkan, cadangan daya sangat mencukupi.
Termasuk kebutuhan listrik di venue utama KTT ASEAN ke-44.
Kami memastikan bahwa kami membangun namanya sistem zero downtime.
Kami di sana memfasilitasi adanya UPS.
Kemudian ada kami juga membangun sistem yang didukung dengan genset.
Kemudian juga pasokan listrik dari PLN yang sudah berlapis.
Selain pasokan listrik di titik vital dan venue pertemuan KTT ASEAN.
PLN juga mendukung infrastruktur 371 kendaraan listrik.
Yang menjadi akomodasi utama para delegasi.
Petugas keamanan, protokoler, dan panitia nasional KTT ASEAN ke-42.
Dalam proses KTT ASEAN ini akan ada 282 mobil listrik.
Untuk mendukung adanya transisi energi.
Ditambah 89 mobil listrik untuk operasional.
Untuk itu kami menyediakan ada 7 ultra fast charging.
SPKLU, Stasiun Pengisian Kendaraan Listrik Umum.
Kemudian juga adanya satu fast charging ditambah 100 home charging.
Dan kami bekerjasama dengan Paspampres.
Sudah melakukan simulasi dan alhamdulillah semuanya berjalan dengan baik.
Setidaknya terdapat 576 personil termasuk 122 personil BKO terlibat langsung.
Untuk keperluan pembangkitan.
Personil siaga juga diterjunkan di lokasi-lokasi prioritas.